Iya serius, lo gak percaya sama gue, hah?
Berarti Michelle gak bersalah dong.
Bisa gak sih ngomong itu gak usah kenceng-kenceng?
Hah? Ya, gak ada orang juga, Ri.
Ya tetep aja gue gak suka.
Lo tuh kebiasaan deh nyeplos-nyeplos kayak gitu. Bahaya tau.
Katanya Michelle ke ruangan Kepsek.
Gue gak mau Michelle sampai disalahin sama orang.
Lo belum mulai kan ngajarnya?
Eh, enggak, belum.
Gue mau ngomong sesuatu yang penting sama lo.
Gue tunggu di halaman belakang sekolah ya.
Rara pasti udah terima bunga dari gue.
Dan sekarang dia pasti mau ngomongin soal bunga itu.
Rara sama Kak Vero sama-sama ke arah halaman belakang.
Apa mereka janjian?
Mereka mau ngapain janjian ke sana?
Perlihatkan rekaman CCTV pada hari dan jam yang sama waktu Arin jatuh di tangga.
Ibu-ibu sebentar ya, sebentar saja.
baik dak prayers
akan di titiksu jaringan
Apa lagi nih?
Sebentar.
Ya.
Saya telepon dulu Pak Tarno.
Security satpam sini. Sebentar ya, Bu ya.
Eh, Pak Tarno.
Ke ruangan CCTV.
Enggak, sekarang aja, ya.
Cepat ya, Pak ya.
Iya, ini penting. Iya, oke, oke, Pak.
Pak Tarno lagi di sini.
Sebentar, sebentar ya, Bu.
Ibu yakin kebenaran pasti akan terungkap.
Michelle pasti tegang banget.
Ini saatnya gue cari perhatian.
Michelle dan ibunya.
Gua nggak boleh sia-siain kesempatan ini.
Pokoknya apa pun yang terjadi.
Aku akan selalu backup kamu.
Saya kan mau buka rekaman CCTV yang hari Selasa.
Coba dibuka dulu sama Pak Tarno.
Sebentar, Pak Togar. Iya.
Aduh, waduh. Kenapa ndak bisa ya?
Dicek lagi dulu, dicek lagi.
Ini yang rekaman hari Selasa itu loh, dibuka dulu.
Nggak bisa gimana toh?
Nggak ada rekaman yang waktu hari Selasa.
Ternyata kata Pak Tarno rekamannya tak ada di sini.
Macam mananya ini?
Dicek lagi, Pak.
Pasti dia mau caper sama Michelle dan ibunya.
Eh, dancer boy, lo ngapain ke sini ya?
Tadi manggil lo ke sini.
Aldino, ay kau kenapa juga tiba-tiba ada di
Sini. Pak, saya kan ketua OSIS. Ya, ini.
Hubungannya dengan OSIS. Ya sudah, sudah Pak Togar.
Memang itu permintaan Bapak, ya nggak apa-apa.
Terus bagaimana dengan rekaman CCTV?
Pak? Apa kebukti kalau Michelle itu nggak salah?
Justru saya lagi bertanya nih sama Pak Tarno.
Masa rekaman yang hari Selasa kemarin malah tidak bisa diputar dan tidak ada.
Berarti rekaman CCTV pas Arin jatuh nggak ada?
Ya nggak ada.
Mereka semua nggak akan bisa dapetin bukti dari rekaman CCTV ini.
Karena bukti itu udah ada di tangan gue sama Arin.
kau kena ke sisi

Aduh Bel, udah gak akan ketahuan sama Pak Tarno.
Lagian nih ya, gue udah suruh nyokap gue buat sibukin Pak Tarno.
Kalau misalnya Pak Tarno gerak-geriknya mencurigakan.
Jadi ini tujuan lo?
Udah gak usah berisik.
Rin, kok lo tau sih?
Pintunya nggak kekunci.
Ya lo lihat sendiri kekunci apa enggak.
Ya karena waktu itu gue pernah malam-malam ke sekolah buat ngambil buku gue yang beneran ketinggalan di kelas.
Terus gue lihat Pak Tarno emang gak ngunci ruangan ini kalau malam.
Iya serius, lo gak percaya sama gue, hah?
Ini dia nih.
Berarti Michelle gak bersalah dong.
Bisa gak sih ngomong itu gak usah kenceng-kenceng, hah?
Ya, gak ada orang juga, Rin.
Tetep aja gue gak suka.
Lo tuh kebiasaan deh nyeplos-nyeplos kayak gitu.